Memiliki bentuk tubuh ideal dengan kapasitas otot yang terlihat menjadi impian setiap orang, terutama kaum Adam.
Strongman adalah salah satu cara memiliki berat badan ideal, bentuk tubuh yang sempurna, dan juga stamina yang baik.
Berikut liputannya untuk Anda.
Ada cara baru membentuk tubuh ideal, massa otot yang seimbang dan juga kebugaran tubuh.
Nama ini masih asing bagi sebagian besar masyarakat di Indonesia.
Olahraga yang berasal dari permainan rakyat di Skotlandia pada abad ke-17 ini memang baru dikenal di Indonesia awal 2017.
Seperti namanya, strongman memiliki metode olah tubuh dengan cara mengangkat beberapa alat peraga dengan ukuran berat beragam.
Ada 5 metode gerakan dasar yang bisa dimainkan dalam metode strongman.
Antara lain flip tire atau mengangkat ban dengan bobot mulai 300 kg.
Hammer punch atau memukul palu.
Yoke walk atau berjalan seraya memikul beban.
Drag push atau pull atau mendorong dan.
Dan farmer walk atau menjinjing beban dengan tangan.
Cara ini dilakukan untuk dapat mengeksplorasi bagian tubuh seperti kekuatan bahu, otot tangan bisep dan trisep, punggung, dada, dan otot paha dan betis untuk saling bekerja.

Yang pasti meningkatkan kapasitas kardionya.
Yang kedua meningkatkan massa ototnya juga.
Ketiga, menurunkan fat percentage dari tubuhnya.
Menurunkan lemak gitu.
Dan yang keempat pasti nambah kuat intinya.
Intinya sih safety aja, pakai belt.
Udah sih itu kalau masalah makanan, karena ini bukan binaraga dan nggak estetik, intinya ya cuma power, jadi nggak ada makanan pantangan.
Walaupun saat ini para peserta strongman adalah kaum pria.
Tapi tak ada pantangan bagi wanita mengikuti program kesehatan dan olah tubuh ini.
Saya ikut strongman sini baru 2 bulan sih, efeknya power saya nambah, berat badan saya turun lebih cepat dibanding kardio kan.
Kalau saya ngambil dari sisi material arts-nya, dari sisi material arts ini dari saya sendiri.
Itu bisa menambah punching saya, bisa nambah agility saya, dan juga yang paling penting dalam martial arts itu adalah stamina.
I feel like it's a.

When you're working out in the gym and you're lifting weights.
It's cool and it feels good.
But I like this because it's more functional and it's more real.
Life. Like you may have to pick something up that's really heavy. Posisinya di dalam. Hah? Si lower back-nya agak, nah, Ya. Gimana? Gini?
Bagi para pemula diperlukan pendampingan khusus dari para instruktur.
Resiko seperti terkilir akan sangat besar dalam latihan ini.
Perangkat keselamatan seperti sabuk pengaman tulang belakang juga wajib.
Pasang agar tak terjadi pergeseran posisi tulang.
Jadi metode yang sedang saya lakukan ini adalah salah satu metode yang paling basic, paling awal.
Yaitu dengan mengangkat ban dengan berat sekitar berapa ini, Mas? 300 kg.
Setelah berhasil mencoba flip tire, saya langsung menuju game kedua, yaitu yoke walk. Oke.
Ini adalah metode kedua yang saya coba kali ini.
Ini namanya adalah yoke walk atau berjalan sambil memikul.
Beban yang saya gunakan saat ini totalnya sekitar.
Sangat berat sekali.
Ini cukup berat, 80 kg.
Dibandingin sama tadi trainer atau pelatih sendiri bisa mengangkat beban seberat 200 kg.
Bayangkan, saya sekitar 80 kg saja.
Sudah kelelahan karena sangat berat.
Jadi strongman ini memiliki fungsi ataupun efek menguatkan otot jantung atau kardiovaskular.
Dan juga menyehatkan tubuh.
Serta membuat bentuk tubuh menjadi lebih ideal.
Berat badan juga lebih berkurang.
Saat ini, metode olah tubuh strongman baru dibuka untuk satu kelas.
Yang bisa diikuti pada hari Sabtu dan juga Minggu.
Albi Pratama, Jakarta.